Eh, apaan tuh CLBKSS?
Cinta lama bersemi kembali selalu dan selamanya.
Jak, bengong aja lu, kerja.
Nggak kena. Ya kena.
Tapu, Ja.
Aku mengerti kau sedang dalam kesusahan sekarang.
Yang terpenting kau tak lupa kalau kau punya utang, itu saja.
Kalau begitu, kapan kau bayar?
Gue dari rumah si Ojak.
Saya kan belum tanya, Be.
Daripada ntar lu nanya duluan, malah main tebak-tebakan lagi.
Onde mande. Kenapa tuh Babe? Halo, Pur. Lu di mana?
Kan jauh ke dalam.
Dulu kan cuma 5.000.
Kata bapak saya tahun seribu sembilan.
Ongkos ojek itu lebih murah.
Cuma seperak, Neng.
Kalau ini sih nggak penting.
Bantuin gue bikin balai.
Bantuin gue bikin balai.
Emang istri lu ke mana?
Lagi pergi reunian.
Yang bener lo.
Masa suaminya ngurusin rumah, istrinya ngumpul-ngumpul sama temennya?
ke sierra putra
Saya lagi.

Bersalah.
Pur. Bersalah kenapa, cuy?
Helmnya Pur. Oh, berarti itu helmnya si Pur? Bukan, itu mah helm saya. Berarti kamu pakai dua helm.
Cuy. Iya. Masa pakai dua helm sih, cuy? Kepala kamu kan satu, cuy. John, saya pinjam helmnya.
Pur, buat nganterin Neng Rika, bukan buat saya pakai. Masa saya pakai dua helm? Oh gitu. Cuy.
Biar kamu nggak merasa bersalah, mending minum es dawet dulu, cuy. Gak mau ah, cuy.
Jak, lu nggak ikut istri lu reunian sambil sekalian makan siang gitu? Ah, ngapain? Dia
Reunian sama teman-teman SMA-nya, teman dekatnya. Ngapain gue ikut-ikutan? Lu nggak takut kalau
Si Tati ketemu mantannya, terus CLBK. Emang masih ada CLBK? Hari gini itu bukan cuma CLBK, tapi CLBKSS.
Eh, apaan tuh CLBKSS? Cinta lama bersemi kembali selalu dan selamanya.
Jak, bengong aja lu, kerja. Kena.
Nggak kena. Ya kena lah, gimana sih? Coba bentar. Jadi gara-gara kamu pinjam helmnya si Pur, terus si Pur
Nggak bisa nganterin Ani. Terus kamu tahu nggak kalau si Pur juga butuh helmnya?
Enggak, tapi tetap saya merasa bersalah. Emangnya bapak kamu nggak ngomong apa-apa soal pinjam?
Mau minjem helm? Enggak, soalnya kejadiannya kan baru tadi. Ada apa sih? Ya sebentar lah, aku tunggu deh. Kita
Ketemu di mana nih? Oke deh. Es dawet, Pak. Nanti ya. Oke, kita ketemu.
Status. Hari ini ngenesnya double, tak ada satupun yang mau.
Ditawarin es John Cemungut. Hup. Sabar ya John, kata bapak saya.
Nggak diangkat ya? Pasti lagi seru tuh sama temen-temennya. Makanya nggak denger suara handphone.
Kamu udah nggak galau kan, cuy? Sedikit. Kalau udah nggak galau, minum es dawet aku dong, cuy.
Maaf ya John, tadi kan kamu udah nawarin. Terus saya jawab, gak mau ah cuy.
Temen-temennya. Ya udah, kalau gitu lu tinggal berdoa aja. Berdoa supaya Tati selamat. Bukan.
Berdoa biar Tati nggak CLBKSS. Dah ya. Ke jalan Rawa Bebek, ke rumah mantan saya.
Rumah mantan saya.